Sementara itu, Gubernur Papua Lukas Enembe menegaskan dirinya mendukung niat pemerintah pusat yang ingin menguasai saham mayoritas PT Freeport Indonesia.
Yang sudah beroperasi 48 tahun di Papua.
Sudah semestinya Indonesia unjuk diri sebagai negara yang berdaulat dengan menguasai sumber daya alam untuk kepentingan masyarakat Indonesia.
Jadi apa, ini sudah waktunya setelah 48 tahun dia menambang di Papua.
Sudah waktunya tunduk dan taat kepada undang-undang kita begitu.
Freeport tunduk dan taat pada undang-undang kita.
Kita sekarang minta 51%, dia hanya bisa memiliki 49.
Karena Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2099 tambah dengan Peraturan Menteri yang Nomor 1 Tahun 2017, dia harus tunduk pada itu.
Dia tunduk pada dia sudah banyak ambil.